Coba Tsamara. Ini pertanyaannya adalah gimana melihat teman-teman PSI ini bisa bergabung.
Di PAN, menurut kamu gimana? Dan kamu nggak usah untuk Tsamara, nggak usah bilang bahwa saya sudah.
Dipan nggak usah juga, nggak usah gitu. Semua orang udah pasti tahu gitu ya. Ya, ntar kita kasih.
Kejutan lagi buat teman-temannya. Tapi sekarang tolong komentar ini bertiga, kok bisa mereka nih dari
PSI ke PAN kenapa? Ya Mas Eko, bahaya Mas Eko ya. Sebenarnya hari ini ke sini karena setelah melalui.
Diskusi panjang ya dengan Ara, dengan Idris, dengan Jovin gitu kan. Ini teman-teman bertiga, Ara dan
Idris juga incumbent di DPRD DKI. Alhamdulillah selama kurang
Lebih 5 tahun bareng-bareng sama Mbak Zita juga di DPRD, kita tahu mereka berdua pekerja keras.
Punya prestasi, punya keseriusan, komitmen untuk Jakarta. Dan ketika Ara, Idris, dan juga Jovin.
Ingin memutuskan untuk mencari kendaraan baru, partai politik baru, kita diskusi dengan banyak.
Orang gitu, dengan Mbak Zita juga, dengan Pak Zul, dan juga dengan Pak Erick Thohir. Dan kita sama-sama
Sepakat gitu ya bahwa.
Partai yang cocok, yang juga cocok di hatinya Ara, Idris, dan Jovin itu adalah PAN gitu. Dan memang
Sebagai orang yang cukup dekat dengan teman-teman ini dan cukup dekat dengan teman-teman PAN, kita
Melihat keduanya memiliki kecocokan gitu. Kayaknya kalau misalnya dalam relasi itu ini jodoh gitu ya.
Mas Eko gitu, jodoh kira-kira seperti itu gitu. Nah, jadi mungkin Mbak Zita, Mas Viva, Mas Eko.
Saya titip teman-teman saya yang udah seperti keluarga, semoga.
Sama-sama nanti teman-teman dan teman-teman PAN bisa berjuang untuk kepentingan Indonesia dan alhamdulillah kita lihat PAN makin banyak mendukung tokoh-tokoh yang progresif ke depannya, semoga terus konsisten.
Kesimpulannya adalah Jopin.
Ya, Jopi, ya Angga, dan juga.
Idris. Ini bertiga adalah.
Tentunya nyaleg di PAN.
Nyaleg. Dan mereka sudah.
Menentukan di dapil mananya.
Nanti biar mereka aja yang nyebutin.
Kalau sebut nyaleg, artinya mereka bertiga nyaleg.
Kita dengarkan pernyataan dari Samara.
Dia sih nggak nyalek, tetapi.
Mensupport penuh untuk PAN.
Ya, oke. Nah, sekarang kembali lagi.
Thank you banget Samara udah support kita.
Sekarang Mbak Jita saya kasih kesempatan dulu.
Untuk ngomong, silakan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Semuanya, udah mau siang kita ya.
Terima kasih teman-teman media yang udah datang.
Meliput kegiatan hari ini.
Yang saya hormati Mas Eko.
Samara, sahabat saya di sini, dan juga.
Tentunya di sini ada tiga sahabat saya.
Di DPRD DKI ada.
Ara, ada Idris dan.
Juga ada Jovin. Jadi.
Ara, Idris ini kita kerja.
Hampir 2,5 tahun ya sama-sama.
Di Komisi E. Jadi mereka ini.
Sahabat-sahabat saya di Komisi E.
Dan kalau ditanya Idris dan Ara.
Bagaimana? Udah nggak usah.
Diragukan lagi komitmennya.
Terhadap DKI Jakarta.
Aspirasi warga DKI Jakarta.
Maka ini totalitas.
Dalam mengawal aspirasi masyarakat.
Jadi ketika saya.
Dapat informasi, kita mulai ngobrol.
Karena saya tahu dua anak ini kerjanya.
Nggak macam-macam. Pagi, siang, malam.
Mengawal aspirasi warga DKI Jakarta.
Jadi dengan masuknya.
Ara, Idris dan juga Jovin.
Ini sebuah energi baru di PAN.
Semangat baru, dan saya berharap.
Pribadi semakin banyak lagi.
Anak muda di DKI Jakarta.
Ataupun di Indonesia, jangan sungkan-sungkan.
Untuk gabung ke Partai Amanat Nasional.
Rumah kita bersama sudah dibuktikan.
Oleh Idris dan Ara dan.
Insya Allah bersama-sama.
Idris Ara Jovin. Kita.
Dan juga Mas Eko tentunya dan semua.
Kader PAN di DKI Jakarta.
Kita bikin DKI Jakarta.
Jadi pemenang. Amin.
Ya, terima kasih Mbak Jita.
Nah, saya sounding sekali lagi.
Teman-teman, jadi ini.
Yang sudah dia isi.
Jadi artinya kayak.
Idris, ini di dapil 1.
Di dapil 1, terusnya.
Angga di Dapil 7.
Dan Jopin di dapil 10.
Di DKI Jakarta. Alhamdulillah.
Saya sebagai ketua DPW.
Senang sekali mendapatkan.
Anak-anak yang keren.
Yang memang konsisten.
Untuk memajukan kota Jakarta.
Teman-teman, ini mewakili.
Pak Jul, silakan, dan juga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sejahtera buat kita.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Rahayu, lengkap semua.
Sengaja saya.
Pakai bahasa itu karena.
Memang menunjukkan PAN ini.
Adalah partai yang
Di anggaran dasarnya.
Adalah partai yang bersifat.
Yang tidak membedakan.
Suku, agama, ras, kepercayaan.
Bisa menjadi kader Partai Amanat Nasional.
Bisa menjadi pengurus.
Ini adalah menjadi.
Karena ada proses.
PAN ini adalah cerminan.
Partai Anak Muda.
Idris dan Jovin hari ini.
Bagi Partai Amanat Nasional.
Di sebelah kiri saya ada tadi.
Posisi Mbak Samara apa di PAN?
Isi tidak penting.
Karena Mbak Samara itu.
Hati dan darahnya.
Partai Amanat Nasional.
Mengucapkan terima kasih.
Jovin dan Idris.
Dengan kami di sini.
Yang menjadikan PAN sebagai.
Alat perjuangan politik.
Dan tidak ada.
Sekat, tidak ada.
Pembatas, baik itu.
Kader lama atau.
Kader baru seperti Ara.
Jovin dan Idris.
PAN adalah partai yang
Dalam kerangka untuk.
PAN ingin menjadikan.
Sebagai partai yang ikut.
Perjuangkan kualitas demokrasi.
Di Indonesia karena itu adalah.
Salah satu fungsi dari partai.
Kira-kira demikian dari saya.
Kalau gitu saya kasih kesempatan buat teman-teman untuk bertanya.
Satu sesi tiga orang dulu deh.
Boleh, silakan yang mau bertanya.
Oke.
Ada. Silakan, siapa yang mau tanya?
Kalau nggak ada.
Udah kita udahin aja.
Nanti kita kasih kesempatan buat teman-teman.
Untuk ngasih statementnya.
Dan sebagainya. Sebelumnya ada.
Yang mau bertanya?
Kalau gitu sekarang sebelum
Kasih tanya jawab karena.
Mereka sudah menjadi keluarga besar.
Dari Partai Amanat Nasional.
Maka kita akan menyeragamkan mereka.
Nggak seragam, tapi warnanya seragam. Ya.
Kesempatan Mbak Jita dan
Mas Pipa untuk.
Tangannya 12, tangan 12.
Jangan.
Jam 1 bawah. Ya. Masih.
Jam 12. Jam 12 pas.
Bawah. 12 bawah. Oke. 11.30. Dan jam 11. Oke.
Bulan.